Terima kasih Anda masih bersama kami di After 10.
Diguyur hujan selama beberapa hari, banjir merendam sejumlah kawasan Sulawesi Selatan.
Di Kecamatan Biringkanaya, Kota Makassar, warga mengungsi menggunakan perahu dan rakit.
Sementara di Kabupaten Gowa, Sulawesi Selatan, 6 orang tewas dan sejumlah jembatan putus.
Cuaca ekstrim ini juga membuat Pelabuhan Bajo di Bone, Sulawesi Selatan ditutup.
Sementara karena ketinggian gelombang mencapai 4 meter.
Ratusan rumah di perumahan Kodam 3 Kecamatan Biringkanaya dan beberapa kompleks lainnya terendam banjir hingga ketinggian 1,5 meter.
Warga pun terpaksa menyelamatkan diri dan barang-barang menggunakan rakit atau perahu milik tim SAR gabungan.
Sebagian warga mengungsi ke masjid ataupun rumah kerabat.
Sedikitnya terdapat 2.000 jiwa yang terdampak banjir ini.
Rumah saya udah nggak bisa lagi ke ini, sedangkan kulkas dengan televisi.
Di situ ini kerendam.
Oh, begitu ya.
Jadi keluarga-keluarga pada ke mana, Denai?